Lantas seperti apa animo penumpang kereta menuju bandara?
Kini sudah ada produser lapangan Priscila Dauhan di Stasiun Sudirman Baru, Jakarta.
Sudah diresmikan langsung oleh Presiden Joko Widodo dan menarik perhatian.
Pak Presiden datang dengan kaos ya, di saat yang lain mendampinginya dengan batik.
Menimbulkan distraction sesungguhnya.
Apakah di stasiun kereta menuju bandara ramai calon penumpang?
Atau Anda masih menangkap belum terlalu banyak yang mengetahui atau justru yang berantusias?
Ya, silakan dengan laporan Anda.
Memang bisa saya ceritakan sedikit setelah tadi Presiden Joko Widodo meresmikan kereta bandara.
Dan sempat menjajal dari stasiun Bandara Soekarno-Hatta menuju stasiun Sudirman Baru ini.
Bisa terlihat di belakang saya bahwa memang kereta pada pukul 15.40 baru saja berangkat.
Dan tadi menurut pantauan kami juga memang tidak terlalu banyak calon penumpang.
Yang naik dari Stasiun Sudirman Baru menuju ke Stasiun Bandara Soekarno-Hatta.
Dan memang di Stasiun Sudirman Baru ini seperti yang dikatakan Hera tadi,
Bahwa setiap harinya mengangkut sekitar 33.000 penumpang.
Dengan total perjalanan kurang lebih 82 perjalanan.
Dan jedanya itu hanya sekitar 30 menit.
Itu memang artinya sudah dipersiapkan.
Dengan baik dan jumlah kereta pun sudah cukup sehingga para penumpang bisa naik dengan nyaman.
Dari Stasiun Sudirman Baru di Jakarta Pusat ini.
Dan juga terlihat di belakang saya, memang ini memang masih sepi.
Dan tadi kami juga baru melihat penumpang yang baru saja tiba menuju stasiun Sudirman Baru.
Dari stasiun Bandara Soekarno-Hatta.
Namun kita lihat saja nanti Hera, apakah memang nanti masyarakat bisa dapat menikmati.
Mengingat tarifnya saja sudah naik dari mulai harga promo dari tanggal

Desember lalu hingga 1 Januari 2018 kemarin harganya hanya sekitar 30.000 saja.
Namun setelah diresmikan pada hari ini, penumpang harus membayar sekitar Rp70.000.
Dan tarifnya ini pun dapat bertambah lagi pada bulan Maret kurang lebih sekitar menjadi Rp100.000.
Ini juga menjadi salah satu yang berat bagi penumpang.
Karena tadi beberapa penumpang yang ketika kami tanya.
Mereka cukup merasa keberatan dengan harga yang dirasakan cukup mahal.
Begitu ya. Dan kita lihat saja nanti apakah nanti memang.
Setelah mahalnya harga ini dapat juga menunjang setiap sarana maupun prasarana yang ada di Stasiun Sudirman Baru maupun di Stasiun Bandara Soekarno-Hatta.
Priscila, saya ingin tahu dengan harga yang tadi Anda sudah mendapatkan informasi bahwa kemahalan gitu.
Apakah ada insentif yang akan didapatkan oleh penumpang?
Misalnya fasilitas yang tadi sudah Anda singgung sedikit.
Apa yang bisa didapatkan penumpang dengan tarif 70.000 tersebut?
Karena kalau berangkatnya rame-rame kan kalau naik taksi 5 orang aja udah lebih hemat gitu kan dibandingkan naik kereta gitu.
Apakah mereka mengharapkan atau sudah mencetuskan ada insentif apa yang mereka butuhkan atau mereka inginkan?
Ya Hera, salah satu yang paling penting yang dirasakan penumpang adalah kenyamanan.
Mengingat memang kereta ini cukup eksklusif begitu dan penumpang pun bisa dimanjakan dengan suasana stasiun yang cukup nyaman dan disable friendly.
Artinya memang orang orang yang memiliki disabilitas ini bisa menikmati stasiun ini.
Dan kereta yang disajikan maupun yang dapat dinaiki oleh penumpang ini memiliki fasilitas yang cukup baik.
Baik tempat duduk maupun juga dari AC dan juga beberapa fasilitas lainnya.
Namun yang menjadi catatan juga Hera, bahwa untuk dapat memilih tempat duduk, penumpang harus membayar lebih mahal sekitar Rp7.000.
Artinya penumpang membayar sekitar Rp77.000 untuk dapat memilih kursi.
Dan memang itu menjadi satu problem begitu yang memang.
Dirasakan cukup berat bagi penumpang.
Namun kita lihat saja kembali lagi Hera, bahwa nanti apakah memang ada penambahan-penambahan lagi.
Mengingat memang stasiun ini maupun stasiun Bandara Soekarno-Hatta dan stasiun Batu Ceper yang juga sudah aktif ini cukup bisa menyajikan beberapa fasilitas yang nanti dapat dinikmati penumpang.
Dan yang menjadi catatan lagi bahwa penumpang yang nantinya dapat menikmati kereta dari stasiun Sudirman Baru menuju stasiun Bandara Soekarno-Hatta ini harus memesan online.
Baik melalui mobile app ataupun dapat juga langsung membeli.
Di loket yang telah disediakan ataupun vending machine.
Namun memang di situ juga masih ada masalah begitu karena para penumpang juga masih mengeluh dengan lamanya email yang masuk yang dapat juga dipakai untuk masuk ke dalam kereta untuk kemudian menuju ke Soekarno-Hatta.
Namun kita lihat saja nanti bagaimana perkembangannya.
Mengingat memang Presiden Joko Widodo sudah sangat mendukung keberadaan kereta ini dan nantinya dapat dirasakan juga kenikmatannya oleh para calon penumpang.
Baik, Priscila.
Kita berharap akan ada evaluasi ya seperti janji Presiden terhadap baik harga maupun fasilitas dan juga insentif lainnya.
Priscila Dauhan, terima kasih atas laporan Anda.